Aku merasakan sepertinya ada seseorang yang mengintai kita.
Beri penghormatan kepada Raden Purba Menak.
Kalau kalian mendukung Raden Purba Menak.
Aku berjanji akan menaikkan jabatan kalian 3 kali dari jabatan kalian sekarang.
Kalau Raden Purba Menak menjadi putra mahkota.
Sepi sekali ini teh.
Kayak tidur di kuburan.
Caksa bangun, Caksa.
မဟုတ်ဘူး။
apa khususnya atau ke aspiration

Itu.

Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Sebaiknya aku harus pergi.
Raden nggak apa-apa?
Orang tadi ke mana, Raden?
Ya itulah paman, aku tidak tahu.
Siapa orang tadi, Raden?
Aku juga tidak tahu.
Yang pasti kita harus berhati-hati.
Ada orang yang ingin mencelakai kita.
Kita harus cari tempat aman.
Benar, Raden.
Ayo Daksa.
Wak bangga terhadapmu, Raden Purbamenak.
Banyak sekali yang antusias terhadapmu.
Sekarang saatnya kau beristirahat.
Langkawi.
Antarkan calon putra mahkota ke kamarnya.
Kau lihat sendiri.
Bagaimana sambutan istana terhadap Raden Purbamenak?
Setelah tertangkapnya Ki Braja Geni.
Bahkan aku sama sekali tidak menyangka.
Banyak sekali dukungan Raden Purba Menak untuk menjadi putra mahkota.
Bagaimana menurutmu, Ki Lampung?
Mengenai hal ini, bukankah Gusti Prabu yang lebih berwenang?
Aku tak berani berbicara melebihi batas kewenanganku.
Udah tuh Raden lah.
Kita tinggalin saja kampung ini.
Di sini mah serem.
Ayo. Paman.
Aku masih mau meriksa lagi.
Mungkin ada yang memerlukan bantuan.
Itu mah kuburan atuh, Raden.
Sepertinya masih banyak yang baru-baru.
Paman juga mikir gitu, Raden.
Kayaknya ini kampung teh lagi dikena musibah, Raden.
Atau mungkin karena makhluk yang waktu itu nyerang kita, Paman.
Bisa jadi, Raden.
Bisa jadi eta meureun.
Kenapa makhluk itu mengincar warga kampung sini?
Ada apa sebenarnya?
Den, ingat tuh, Den.
lihat itu raden
Sepertinya tempat ini aman.
Kita tunggu saja di sini.
Ki Gelap Nyawa.
Ada masalah apa?
Ki mengajak bertemu di sini.
Ada seorang pendekar misterius muncul tiba-tiba belakangan ini.
Aku khawatir jika dia membuat keonaran di wilayah Galuh.
siapa orang itu ki
Siapa orang itu, Ki?
Aku pun tidak mengetahuinya.
Karena itu, aku meminta kalian untuk menyelidikinya.
Kalau bisa, hindari bentrok dengannya.
Karena kita cukup mengetahui siapa dia sebenarnya.

Apakah dia berada di pihak lawan atau kawan?
Sepertinya mereka tidak bisa melihatku di sini berkat ajian halimunanku.
Mereka rupanya sedang membicarakan pendekar itu.
Ternyata mereka juga tidak tahu siapa sebenarnya orang itu.
Aku merasakan sepertinya ada seseorang yang mengintai kita.
Kondisiku sekarang terasa lebih baik setelah aku bersemedi semalaman.
Aku harus mencari Nyinawang.
Kita tinggalin saja kampung ini.
Kayaknya penduduk kampung sini udah pada ngungsi, Raden.
Dari tadi Paman lihat nggak ada orang satupun.
Aku yakin pasti masih ada warga di kampung ini.
Hanya saja mereka ketakutan dan bersembunyi karena makhluk itu.
Nanti kalau makhluk itu ada lagi gimana, Raden?
Tenang saja, Paman.
Aku yang akan bertanggung jawab atas keselamatan paman.
Kalau paman mah percaya sama Raden. Tapi ini Raden.
Ini dengkul paman nggak percaya sama Raden.
Takut sama makhluk yang loncat-loncat semalam itu, Raden.
Paman Purwagali pernah mengatakan.
Tidak ada yang perlu ditakuti, kecuali rasa takut itu sendiri.
Rasa takut itu datang dari dalam diri kita.
Yang membuat kita lemah.
Tapi kalau kita berhasil mengatasi rasa takut itu.
Maka kita bisa mengendalikan kekuatan dalam bahaya apa pun.